Ya gue sih bisa aja keep silent ya.
Tapi ya lo harus jalan sama gue.
Males banget gue pergi sama Devon.
Tapi kalau enggak, bisa-bisa dia nekat ngasih tahu foto itu ke bokap.
Dan akhirnya hubungan gue sama Roman hancur.
Kepikiran Roman deh.
Kamu tau gak sih?
Sebenarnya aku tuh masih kangen banget sama Roman.
Habis tadi ketemunya cuma bentar.
Ada tamu nyariin Non Wulan di depan.

Ada tamu nyariin Non Wulan di depan.
Non Wulan lihat aja deh sendiri.
Dia udah dibebasin.
Terus langsung buru-buru ke sini.
Roman, ini bener lo.
Gue seneng banget.
Gue seneng banget lo udah bebas, Man.
Lo udah selalu ada di samping gue saat gue kesulitan.
Lo kenapa sih ngelamun kayak gitu?
Bahagia banget ya gue datang.
Lo ngapain di sini?
Ya ampun, Lan.
Lo gitu banget sih sama gue.
Gua tuh udah jauh-jauh ya datang ke rumah lo.
Cuma pengen ngajakin lo jalan doang.
Lo mau kan?
Enggak deh, gue capek.
Lo kenapa sih?
Padahal kan gue udah nelfon bokap lo, gue udah minta izin.
Dan bokap lo aja gak masalah, boleh.
Lo mau ngajak jalan gue atau bokap gue?
Kalau lo cuma izin sama bokap gue ya udah.
Lo jalan aja sama bokap gue.
Jadi beneran nih, gue boleh jalan sama bokap lo?
Oke deh kalau gitu.
Ntar gue jalan sama bokap lo.
Terus gue nunjukin foto kalau Roman tuh lagi di penjara sama bokap.
Ya gue sih bisa aja keep silent ya.
Lo harus jalan sama gue.
Males banget gue pergi sama Devon.
Tapi kalau enggak, bisa-bisa dia nekat ngasih tahu foto itu ke bokap.
Dan akhirnya hubungan gue sama Roman hancur.
iya gimana sih ya
Gue.
Bella? Urusan kamu.
pada brittany tuh gini

Oh iya, satu lagi yang kurang.
Handphonenya Roman ditaruh di mana sih, Om?
Maaf Pak, HP anak yang di sel sekarang itu disimpan di mana ya?
Ya, HP-nya di situ.
Yaudah, kamu silakan itu. Om kembali tugas ya.
Ya, makasih ya, Om.
Nah, sekarang saatnya gue buat otak-atik handphone Roman kesayangan gue.
Berarti Wulan gak akrab-akrab banget sama Roman.
Nah, sekarang waktunya Bella beraksi.
Nice.

Masakan Indo. It's up to you.
makasih udah dateng
kamu yang terbaik

lo udah ngerjain pr matematika
sumpah lo rajin banget
ya gitu deh